Sistem tersebut bisa mengenali pola dan tulisan tangan pada formulir kertas fisik, lalu sistem akan mengubahnya menjadi data numerik secara digital.
Tadi sempet yang dipanggil tuh McDayo ya Lex sebenarnya.
Ditentukan secara bersama sama oleh.
Dulu sih dokternya janji pas kalau udah SMA kan saya masih kecil.
Sementara untuk pengunjung kategori remaja, dikenakan biaya 13.000 won atau sekitar 150.000 rupiah.
Yang speed run, speed training dan segala macam ya.
Yang tim 55 itu yang menang itu kabupaten.
Filipina juga yang masih menggunakan.
Artinya nanti akan ada pengeluaran lain yang akan mengecil.
Pokoknya dia tuh nggak sama sekali nggak makan daging.
Yang pertama pastinya tentang rumor kepindahan pemain.
Bukan masalah jadwalnya sih kalau menurut gue ya.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.
Obat antidotum atau antidot atau penawar gagal ginjal pada anak ini.
Kedua, melakukan pengecekan pada produk yang pernah dikerjakan di lapangan.

Ya, pastinya harus betul-betul dikawal karena ini mudik yang luar biasa.
Orang makan di luar ya, karena pembantu pada mudik.
Di pagi hari, Bu ya. Yoi. Iya. Gak tahu visi misinya apa sih ini ya. Ini visi misi dari Alex nih. Visi misi kita ke depannya.
Kita bisa mendorong dari sisi digitalisasinya.